Indonesia kembali menoreh catatan gemilang dalam Thailand Terbuka Grand Prix Gold 2017.
Kedua pasangan ganda Indonesia, Greysia Polii Apriyani Rahayu dan Berry Angriawan Hardianto berhasil meraih medali emas.
Pada laga final, pasangan ganda putra Indonesia Berry Angriawan dan Hardianto berhasil mengalahkan pasangan Jerman Rafael Beck dan Peter Kaesbauer.
Dua set langsung ini.
Hari Berry dan juga Hardianto menutup pertarungan dengan skor 21.
Gelar juara ini menjadi koleksi kedua dari Berry dan juga Hardianto sejak dipasangkan.
Sebelumnya mereka menjadi jawara pada turnamen Malaysia Terbuka.
Sedangkan dalam nomor ganda putri, Greysia Polii dan Apriyani Rahayu berhasil mengalahkan wakil tuan rumah.
Chayani Chala Chalam dan Pad Thai Mas Muen Wong.
Greysia dan Apriani menang dengan skor 21.
Hanya membutuhkan waktu 45 menit, Greysia dan Apriyani berhasil memastikan kemenangan atas pasangan ganda Thailand tersebut.